Usai melepas kontingen Asian Games ke-19.
Menteri PUPR Basuki Hadi Mulyono menegaskan.
Ada bonus rumah untuk atlet yang mendapatkan medali.
Anggaran pemberian rumah ini berasal dari program rumah khusus di Kemen PUPR.
Yang diberikan kepada individu yang berkontribusi kepada negara.
Medali kan berarti sudah mempunyai kontribusi untuk mengharumkan Negara. Negara. Ya, semua medali.
Nggak gampang dapat medali perunggu di Asian Games.